Badan Pengelola Transportasi Jabodetabek sepakat untuk menghentikan sementara proyek-proyek yang berada di ruas tol Jakarta Cikampek.
Penghentian ini dilakukan guna menyambut libur Natal dan Tahun Baru 2019.
Selasa pagi, ruas tol Japek yang mengarah ke Cikampek terpantau padat sejak kilometer 5.
Kepadatan ini biasa terjadi di ruas tol Japek saat memasuki kawasan Cikunir hingga kawasan Cibitung, Bekasi.
Meski demikian, penghentian proyek di Tol Japek sudah mulai terlihat.
Proyek yang berada di ruas tol Jakarta Cikampek dihentikan sementara menyambut libur Natal dan Tahun Baru.
Penghentian ini dilakukan pada 18 Desember 2018 sampai 1 Januari 2019.
Proyek-proyek yang berada di Tol Japek yakni LRT, kereta cepat Jakarta-Bandung, elevated toll, flyover, dan rehabilitasi jalan.
Penghentian ini dilakukan guna mengantisipasi peningkatan jumlah kendaraan pada libur Natal dan Tahun Baru yang akan melewati Tol Japek.
Pada tanggal 19, ketiga pekerjaan itu akan dihentikan.
Kemudian juga ada kebijakan dari Menteri Perhubungan yang sudah tertuang dengan peraturan Menteri.
Tahun 2018 juga sudah disosialisasikan, sudah diinformasikan.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia, Desi Aritonang di gerbang tol Cililitan, Jakarta.
Desi, apakah Tol Jakarta Cikampek sudah siap untuk menyambut libur panjang Natal dan Tahun Baru ini?
Ya, betul sekali Eva. Tadi baru saja Jasa Marga sebagai Badan Usaha Jalan Tol BUMN menggelar keterangan pers kepada media.
Di mana dijelaskan bahwa perkiraan mereka untuk liburan panjang Natal 2018 dan tahun baru 2019 itu.
Kenaikan volume lalu lintasnya akan terjadi mulai 21.
Desember sampai 1 Januari 2019, di mana puncak arus mudik akan terjadi pada 22 Desember.
Arus mudik Natal dan arus balik Natal 25 Desember.
Kemudian untuk puncak arus mudik tahun baru 28 Desember dan arus balik tahun baru pada 1 Januari 2019.
Trafficnya nanti akan ada keluar sejumlah kendaraan yang keluar dari Jakarta.
Diperkirakan mencapai 1,25 juta kendaraan atau turun.
Alasannya karena libur Natal tahun baru pada tahun ini memang terjadi lebih pendek dibandingkan tahun-tahun sebelumnya.
Kemudian untuk penghentian sementara sejumlah aktivitas proyek di Jakarta Cikampek.
Memang ada sejumlah proyek.
Seperti yang kita tahu ada Jakarta Cikampek Elevated dan juga ada proyek LRT.
Di mana akan dihentikan mulai tanggal 19 Desember menurut Jasa Marga, Eva.
Desember, kemudian dilanjutkan sampai 22 Desember.
Kemudian disambung 25 Desember, 28, 29 Desember, dan 1 Januari.
Atau sekitar 8 hari lamanya dihentikan sementara proyek tersebut.
Dan juga tak hanya itu, akan ada pembatasan angkutan operasional barang.
Pada Natal 21 sampai 22 Desember dan 25 Desember.
Kemudian pada tahun baru akan ada pembatasan angkutan operasional barang pada 29 Desember dan 1 Januari.
Baik, apa strategi yang diterapkan untuk kemudian menyiasati terjadinya penumpukan kendaraan?
Di tanggal-tanggal puncak seperti yang tadi Anda sebutkan.
Tanggal puncak di arus balik ataupun juga.
Arus mudik Natal dan Tahun Baru ini?
Ya, betul sekali Eva, seperti layaknya pada hari raya Lebaran.
Hal yang serupa diterapkan oleh pihak Jasa Marga seperti tadi.
Pembatasan kendaraan operasional pada tanggal-tanggal tertentu.
Pembatasan truk maksud kami adalah memang efektivitasnya bisa mengurai kemacetan.
Karena memang kita tahu besarnya kendaraan tersebut dan juga lamanya laju kendaraan tersebut.
Bisa membuat kemacetan.
Di hari-hari biasa. Dan jika itu dihentikan operasionalnya atau dihentikan laju, dihentikan pelarangan truk tersebut diterapkan.
Maka akan menambah kelancaran di lalu lintas tol Jakarta Cikampek.
Dan juga untuk Japek Elevated, di mana di sini pihak Jasa Marga akan mengoptimalkan lajur tol.
Di mana satu lajur itu biasanya bisa menampung 2.300 kendaraan.
Sehingga jika ada lajur-lajur yang termakan oleh pengerjaan proyek dari Japek Elevated tersebut,
Akan dibersihkan, akan dirapikan untuk bisa nantinya digunakan untuk pengendara atau kendaraan.
Melaju di 4 jalur seperti keadaan normal.
Kemudian ada juga siasat atau strategi yang dilakukan oleh pihak Jasa Marga.
Seperti dari gerbang tol Cikarut akan ditambah gardu.
Dari yang 24 gardu menjadi sekitar 27 sampai 31 gardu.
Kemudian akan ada 13 mobile reader seperti mobile reader untuk top up atau kartu dari pembayaran tol secara tunai.
Yang diadakan di lapangan.
Kemudian ada penambahan CCTV dari 20 unit, penambahan 20 unit maksud kami menjadi total 770 unit.
Dan juga penambahan lokasi top up tunai di gardu tol yang ada di Jakarta dan Cikampek.
Kemudian untuk gerbang tol Pasteur akan ditambah juga gardu-gardu seperti penambahan 3 gardu menjadi 7 gardu masuk dan 10 gardu keluar.
Dan di gerbang tol Cengkareng 23 gardu operasi dan penambahan 6 unit GTO mini.
Di mana ini adalah gardu tol yang menjadi titik keluar masuknya kendaraan.
Yang di mana pengendara biasanya melalui wilayah ini untuk berlibur seperti ke Bandung, kemudian ada yang juga
Pergi ke bandara untuk melakukan penerbangan keluar dari Jakarta.
Baiklah, Desi Aritonang melaporkan langsung dari gerbang tol Cililitan.
baiklah desi arya tonang